Kami menyesal sekali atas kepergian ibumu yang begitu cepat.
Bukan, bukan soal itu, Om.
Percayalah, bukan soal itu.
Yang Nisa sesali.
Kenapa ayah tidak ada saat ibu meninggal?
Ke mana dia sekarang?
Sedang apa dia?
apakah dia masih hidup
apakah dia masih hidup
Mas ini bagaimana sih? Dari tadi suruh siap, udah siap, malah baru datang.
Maaf Ratih, jalanan macet.
Lagian masih banyak pekerjaan yang harus kuselesaikan.
Mas, walaupun bagaimana kita harus bisa membujuk ibunya Nisa.
Supaya mau dibawa ke rumah sakit.
Oke, kalau begitu, ayo cepat. Bo, jangan lupa pintunya dikunci ya.
bo jangan lupa pintunya dikunci ya
ratu rata masuk dimasukkan
Aku
Aku
Tapi kita tidak boleh larut dalam kesedihan.
Kita harus kuat menerimanya.
Karena setiap orang pasti akan merasakan seperti apa yang kamu rasakan sekarang.
Kenapa diam saja?
Supaya perasaan kamu enak dan hatimu lapang.
Kalau kamu menyesali kepergian ibumu.
Karena belum sempat kamu ajak kemari.
Tapi itu semua atas kemauan ibumu, Nisa.
Atas kemauan ibumu.
Bukan itu yang saya sedihkan, Om.
Sudahlah, sulit saya menceritakannya.
Untuk kamu ketahui.
Sebelum terima telepon dari kamu.
Om dan Tante sudah berinisiatif akan menjemput ibumu.
Malah kami sama sekali tidak tahu bahwa ibumu sedang sakit keras.
Dalam perjalanan ke rumah ibumu.
Om gelisah sekali.
Ternyata Tuhan menghendaki lain.
Kami menyesal sekali atas kepergian ibumu yang begitu cepat.
Bukan soal itu, Om.
Bukan soal itu.
Kenapa ayah tidak ada saat ibu meninggal?
Ke mana dia sekarang?
Sedang apa dia?
Apakah dia masih hidup?
Tapi kenapa dia tidak pernah menengok ibu?
Nisa hidup enak selama ini.
Kenapa ibu harus menikmati hidup seperti itu?
ingat adalah mengapa rugi ayah itu lebih sering
timu masih satu tahun banyak masa berpakaian
ambil batal ular untuk baikku
terima kasih nisa